Kita ke informasi mengenai tahun 2017 menjadi tahun bersejarah bagi Bursa Efek Indonesia.
Sejumlah rekor ditorehkan, sejumlah target terlewati meski masih menyisakan beberapa catatan pekerjaan rumah.
Mulai dari indeks acuan menyentuh all time high hingga untuk pertama kali dalam sejarah broker lokal mencatatkan nilai transaksi perdagangan terbesar.
Seperti apa kinerja bursa domestik?
Bursa Indonesia? Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama, meskipun memang bila dibandingkan dengan kawasan regional kita masih kalah dengan beberapa negara ya, misalnya Filipina dan lain sebagainya. Tapi paling tidak Bursa Indonesia konsisten mendapatkan persepsi positif. Mana buktinya? Ini dia buktinya. Kita lihat ini adalah data yang kita ambil dari bursa berdasarkan aktivitas di Bursa Efek. Kita lihat apa capaian bursa pada tahun 2017. Kapitalisasi pasar kita mencapai 7 triliun ya. Jadi 7.052 triliun rupiah.
Jadi itu kapitalisasi pasar kita dulu punya target ya sekitar 10.000 sehingga saat ini kita punya target 10.000 bursa efek.
Tapi kita sudah menyentuh 7.000 triliun rupiah, artinya kita punya sebuah jalan, ini menjadi milestone yang cukup baik untuk bursa efek.
Untuk membuat terobosan-terobosan baru agar bisa mencapai target yaitu di 10 ribu triliun rupiah.
Jadi ini angka yang menarik, ini menjadi milestone yang cukup baik.
Dengan jumlah investor sudah ramai, 1,12 juta investor. Meskipun memang untuk Indonesia khususnya, kalau asing dia kuantitas tidak terlalu banyak, tapi dia dananya yang banyak.
Sementara kalau domestik kuantitasnya banyak, dananya tidak sebesar asing.
Tapi yang menarik, beberapa waktu belakangan kita cenderung bisa membuat sebuah rule of the game sendiri.
Ketika eksternal misalnya mengalami goncangan dan sebagainya, kita tetap positif.
Artinya kita sudah memulai sebuah permainan sendiri.
Kita sudah menjadi raja di negara kita sendiri.
Artinya investor domestik sudah mulai memiliki cara bermain sendiri, tidak sangat bergantung keseluruhan terhadap asing.
Karena biasanya kita kalau sudah bergejolak eksternal pasti asing akan jual, kita akan berdarah-darah gitu.
Tapi kalau sekarang ternyata kita lebih stabil, kita bisa menentukan kita mau beli atau jual gitu ya.
Top lah ya untuk para investor domestik.
Lalu bagaimana dengan imbal hasil sepanjang 10 tahun terakhir? Dari 2006 hingga 2015 misalnya.
Imbal hasilnya adalah 286%.
Kalau kita pasang misalnya kita punya uang 1 miliar misalnya.
Kalau kita tanam dari 2006 hingga 2015, kita analogikan kita dapat 286%.
Artinya nyaris 3 miliar kita uang kita sudah kita taruh gitu aja di saham.
Saham-saham dengan fundamental baik misalnya ya.
Kita sudah hampir dapat 3 M misalnya gitu.
Karena 286% itu untuk long term investor ya.
Kalau untuk trader memang spekulasi yang akan membuat cuan ya.
Tapi paling tidak ini menjadi refleksi bagaimana menguntungkannya kalau kita invest di stok.
Ataupun juga di bursa pasar modal ya.
Lalu bagaimana dengan rata-rata transaksi harian itu juga sudah meningkat menjadi 7,6 triliun rupiah.
Semakin antusias tampaknya transaksi makin banyak terjadi ya.
Karena transaksi harian makin banyak.
Terjadi itu artinya bursa ataupun juga pasar modal semakin liquid.
Kalau semakin liquid artinya para investor itu senang untuk masuk ke pasar yang liquid.
Karena potensi mereka untuk untung, untuk mendapatkan imbal hasil juga semakin baik gitu ya.
Oke, saya bergeser mengenai kinerja sektoral IHSG sepanjang tahun 2017.
Kita lihat ya, ini beberapa saham yang tercatat di sektor-sektor ini.
Dan kita lihat secara keseluruhan performa sektoralnya.
Untuk pertanian tidak begitu baik.
Ada 19 emiten yang bermain di sektor pertanian.
Lalu kemudian kita bergeser ke pertambangan.
Pertambangan sudah rebound ya setelah begitu jatuh pada tahun 2013.
Harga komoditas anjlok.
Kemudian demand juga mengalami penurunan.
Faktor eksternal seperti Tiongkok yang sudah mulai bangkit juga menjadi salah satu yang mendorong.
15,11% dan ada 43.
Saham yang bermain di sektor pertambangan.
Saya bergeser ke sektor selanjutnya.
Ini juga bisa menjadi refleksi Anda kalau ingin tahun ini mulai menjadi investor di pasar modal.
Ingat tadi sektor-sektor mana saja yang paling baik.
Tapi jangan lupa juga untuk melihat bagaimana fundamental ke depan ya.
Kita lihat bagaimana dengan sektor industri dasar dan kimia.
Ini juga lebih tinggi ternyata dibandingkan dengan pertambangan.
Ada 69 saham yang bermain di sektor ini.
Obat-obatan dan lain sebagainya ya. Itu bermain di sektor ini dan ini berpotensi untuk mendatangkan cuan yang cukup baik.
Bagaimana dengan aneka industri? Aneka industri 0,77%. Ada 43 saham yang bermain di sektor ini.
Nanti kalau Anda ingin mencoba main di saham, Anda bisa searching ya, karena terlalu panjang kalau saya menjelaskan mana-mana saja yang bermain di sektor tersebut.
Lalu bagaimana dengan sektor industri barang konsumsi?
Ternyata meskipun dilanda isu pelemahan daya beli, penutupan beberapa gerai, tapi ternyata untuk sektor barang konsumsi masih mencatatkan cuan 23,11%.
Masih cukup baik bagi Anda yang memegang saham di sektor industri barang konsumsi ya. Ada 47 saham tepatnya ya.
Dan kita bergeser ke sektor perumahan, properti dan konstruksi tidak begitu baik ya karena tahun 2017 tampaknya challenging.
Saham yang bermain di sektor ini mengalami.
Koreksi secara total 4,31%, tapi ini secara keseluruhan ya.
Jadi kalau misalnya kita bedah lagi per emiten nanti beda lagi karena fundamental emiten X dan Y tidak bisa disamakan.
Karena mereka punya proyek masing-masing yang membuat investor semakin percaya diri atau justru memilih untuk melepas saham di saham yang mereka pegang.
Bagaimana dengan sektor selanjutnya?
Infrastruktur, utilitas, dan transportasi positif 12,14%.
Upaya pemerintah untuk terus menggenjot sektor infrastruktur.
Membangun beberapa fasilitas umum, fasilitas publik di sektor infrastruktur, membuat 61 saham di sektor ini begitu positif ya.
Jadi mereka akan dapat proyek, kalau mereka dapat proyek mereka akan memutar uang kan, mereka akan invest dan itu cukup baik berarti ke depan.
Karena kalau proyek infrastruktur jadi, mereka akan mendapatkan imbal hasil dan itu yang akan dikeker terus oleh para investor sehingga mereka memutuskan untuk beli.
Lalu kita lihat sektor yang paling menjadi prima dona sepanjang 2017.
Sektor keuangan menjadi yang paling banyak diminati, 90 emiten bermain di sektor ini dan cuannya 40,52%.
Kenapa sektor keuangan masih saja dibidik oleh para investor?
Karena mayoritas memang emiten, apalagi emiten yang blue chip ya di sektor ini memang memiliki fundamental yang baik.
Mereka bersrategi, mereka beradaptasi dengan teknologi. Dan tidak hanya itu, keputusan Bank Indonesia untuk menurunkan suku bunga acuan.
Pastinya juga membuat lebih lincah.
Bergerak untuk ataupun emiten di sektor keuangan.
Jadi hal-hal tersebut yang membuat keuangan menjadi primadona bursa Indonesia sepanjang tahun 2000.
Dan kita lihat sektor lainnya adalah layanan investasi dan perdagangan.
Saham di sana ada 7% ya kinerjanya positif sepanjang tahun 2000.
Bagaimana dengan sektor manufaktur?
Ini yang menarik.
Sektor manufaktur, sektor yang harusnya.
Kalau kita ingin bergeser dan naik kelas menjadi negara industri, sektor ini harus positif.
Dan ternyata persepsinya di bursa sangat positif.
sembilan belas delapan puluh tiga persen sepanjang tahun dua ribu tujuh belas
Dan ada 159 saham yang bermain di sektor ini.
Artinya para investor begitu optimistis upaya Indonesia untuk di sektor manufakturnya mengolah bahan mentah menjadi barang setengah jadi, apalagi menjadi barang jadi.
Artinya kita tidak lagi.
Terkungkung dengan istilah negara yang hobi ekspor bahan mentah gitu.
Kalau sektor ini sudah bergerak positif, artinya harusnya kita mulai siap-siap ya untuk take off.
Dan tidak hanya itu, bukan hanya soal sektoral saja yang kita bahas.
Kita lihat bahwa ternyata yang menarik lagi dari bursa adalah brokernya.
Brokernya ternyata broker lokal memuncaki dengan nilai perdagangan terbesar sepanjang tahun 2000.
Dan dia adalah Mandiri Sekuritas.
Mandiri Sekuritas berada pada posisi pertama membawahi broker-broker asing yang biasanya selalu menjadi on top dalam pergerakan dinamika aktivitas bursa.
Kita lihat Mandiri Sekuritas sepanjang tahun 2017 mencatatkan total transaksi senilai 173 triliun rupiah.
Dan itu mengalahkan Morgan Stanley, CIMB Securities, Daiwa Securities, dan Credit Suisse Securities.
Empat sekuritas ini adalah yang terafiliasi dengan asing.
Tapi kalau untuk Mandiri Sekuritas adalah lokal ya.
Jadi full lokal.
Dan dia memuncaki untuk total nilai transaksi.
Untuk Morgan Stanley 167 triliun rupiah.
Daewoo 144 triliun rupiah.
Artinya sudah mendapat sebuah trust gitu ya.
Dan pelakunya investor domestik juga sudah mulai tahu bersrategi.
Sudah mulai lincah.
Sudah mulai percaya diri.
Tidak lagi menjadi investor yang ikut-ikutan gitu.
Artinya sederhananya investor dalam negeri sudah cerdas.
Dan ketika kita sudah menjadi raja di negara sendiri, di bursa sendiri, punya persepsi sendiri.
Tentu ini akan mempengaruhi bagaimana asing memandang negara kita yang sudah lebih percaya.